Sebuah ledakan terjadi di masjid di kota Peshawar, Pakistan pada Senin waktu setempat.
Peristiwa naas ini menewaskan 28 orang.
Ledakan terjadi di sebuah masjid di kota Peshawar, Pakistan Barat Laut pada Senin.
Gubernur Provinsi Pakistan mengkonfirmasi 28 orang tewas.
Sementara 150 korban lainnya mengalami luka-luka.
Pihak kepolisian menyatakan ada sekitar 260 orang yang berada di dalam masjid saat ledakan terjadi.
Seorang saksi mata mengatakan.
Ledakan yang terjadi saat sholat asar tersebut menyebabkan bangunan dua lantai itu runtuh. Dead body हमने एक भी नहीं देखे, जितनी भी है वो जख्मी लोगों को हमने निकाला।
Diketahui lokasi masjid berada dekat dengan komplek perumahan polisi.
Dan sebagian besar korban merupakan petugas polisi yang pergi ke masjid untuk beribadah.
Hingga kini belum ada yang mengaku bertanggung jawab atas ledakan tersebut.